Udah, kamu boleh ikut. Ya udah, aku pamit ya Tante, Om. Iya, Cynthia. Ya, Afif. Mah, Pa, jalan dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak, kakak, kayaknya Allah nggak kabulin doa Kenzo deh.
Kenapa ya udah 4 hari Kenzo berdoa?
Tapi nggak dikabulin sama Allah.
Itu tandanya kamu doanya kurang khusyuk kali.
Dengerin Tante Nur ya.
Pendengar. Apalagi kalau doanya tulus. Nah, kayaknya Kenzo pas doa itu tulus deh. Soalnya hari ini Dede Syifa pulang.
Kan doa gitu. Makasih ya Allah. Anak pinter. Kita bikinin sesuatu buat Dede Syifa yuk. Yuk.
Senang ya sayang ya?
Bella, gimana? Udah siap belum?
Ini aku lagi beresin barang-barangnya Syifa dulu.
Udah cepet.
Udah siap ya?
Udah ngantuk dia.
Ini nih sama.
Capek ya. Awas, awas, awas, awas, awas.
Udah siap semua?
kalau gitu aku bayar dulu ya
Gak usah, Afif.
Udah aku selesaiin semuanya.
Kok kamu selesaiin sih?
Harusnya kan kamu yang ngebayar ini semua.
Biar aku ganti aja ya semuanya.
Nanti aku minta nomor rekeningnya, aku transfer sekarang.
Afif, gak usah.
Gak usah dipikirin.
Reno, udah terima aja.
Lagian kita gak mau ngerepotin kamu lagi.
oke lah kalau kamu maksa

nanti aku kasih nomor rekening aku
nanti aku kasih nomor rekening aku

Semoga suatu saat nanti aku punya kesempatan.
Untuk membalas semua kebaikan kamu sama Bella dan Syifa.
Cukup jaga dan lindungi Bella.
Buat dia bahagia.
Aku akan membahagiakan mereka.
Gimana kita jalan sekarang?
Pulang ya? Afif. Ya.
Ini tasnya Bella biar aku masukin ke mobil.
Kamu mau pulang ke rumah kan bareng Siva?
Loh, bukannya Bella mau pulang ke rumah Reno?
Kamu ngapain ngajak dia buat tinggal di rumah kita?

Kamu kan udah tahu.
Bella ini adalah istri aku.
Siva juga adalah anak.

Dia tinggal bersamamu.
Aku mau bicara sebentar.
Biar aku tinggal di rumah Reno dulu ya.
Sampai Sitia melahirkan.
Karena aku kan juga perempuan.
Aku ngerti lah perasaannya dia.
Dia pasti sakit hati banget.
Apalagi kan dia lagi hamil.
Aku aja yang harus ngalah.
Bella, kamu kan tahu.
Kehamilan Cynthia itu belum tentu benar.
Siapa tau jadi pura-pura.
Pasti lama-lama ketahuan kok.
Orang hamil kan pasti perutnya membesar.
Gak ada jalan lain lagi buat kita.
Kita harus tetap sabar.
Tapi kamu tinggal di rumahnya Reno.
Kamu sama Reno itu gak ada hubungan apa apa.
Kamu tenang aja deh. Reno itu baik banget loh.
Dia mau ngejagain aku dan juga Syifa.
Kamu percaya ya?
Dia pasti gak bakal macam-macam.
Ya udah, kalau memang kamu udah putuskan seperti itu.
Yang terbaik buat kita.
Kamu jadi pulang ke rumah aku atau ke rumah Afif?
Bella sudah putuskan.
Dia akan tinggal bersama kamu, Rin.
Akhirnya cuman aku yang jadi menantu di rumah keluarga Afif.
Selama jauh dari papa.
Kamu jangan nakal ya, Nak ya.
Jangan bikin Mama Bella repot.
Kita selfie dulu yuk.
Senyum, senyum, senyum.
Sayang, walaupun kita berjauhan,
Hati kita selalu dekat.
Alika sama Kenzo sudah kangen sama kamu, Bella.
Kamu tenang aja.
tunggu dulu tuh
gue serius dirailah shutter itu

Selamat datang.
enggak sih anak
mau ke where pernah
Desi datang.

Ini buat Dede Syifa semuanya.
Ini juga buat Dede.
Dede Syifanya kan masih.
Belum cocok main-mainan kayak gini.
Ini mah mainan orang gede kayak Kenzo.
Tapi Kenzo nggak boleh melanggar janji sama Allah.
Dedek Syifa kan cewek.
Cewek itu mainannya boneka nih.
Kenzo, kamu itu anak yang baik.
Tante Bella sayang banget sama kalian berdua.
Bella, andai kamu bisa selamanya di sini.
Di sisi aku dan.
Aku pasti menjadi pria yang paling bahagia di dunia ini.